Oke, op.
Tim evakuasi dari pemadam kebakaran Kecamatan Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat dan Pramuka Peduli.
Dikerahkan untuk mengevakuasi tiga orang warga Kampung Kamandoran.
Kecamatan Cibadak, Sukabumi, Jawa Barat yang tewas.
Saat memperbaiki pompa air sumur pada Minggu sore.
Petugas langsung terjun ke dasar sumur kedalaman 11 meter dengan menggunakan masker dan oksigen.
Kejadian ini berawal ketika korban Ade Rohman, 27 tahun,
Mencoba memperbaiki pompa air dan masuk ke sumur.
Ade yang diduga menghirup gas beracun pun lemah dan meminta tolong kepada mertua Dudung.
Dudung yang turun ke dalam sumur pun terjatuh dan lemas.
Dalam kondisi lemah, tetangga korban Nurdin yang berusaha menolong pun ikut tewas di dalam sumur.
Karena menghirup gas beracun.
Ketiga korban tewas tenggelam karena masuk dasar sumur berair dengan ketinggian air 2,5 meter.
Pertama sedang membetulkan mesin pompa air.
Kemudian salah satu dari mereka entah karena menghirup racun gas atau apa.
Meminta tolong kepada saudara Ade.
Kemudian saudara Ade menolongnya, tapi kemudian sama juga terjatuh.
Dan akhirnya ditolong lagi oleh satu orang lagi sehingga semuanya korban berada sekitar 3 orang.
Untuk korban yang pertama posisi masih.
Setengah badan ke dalam air, badan setengah di atas, tapi kepala masuk ke dalam air.
Dalam artian terlingkup.
Untuk korban kedua, posisi berdiri di dalam dasar air.
Untuk korban yang ketiga itu terjungkir dalam posisi kaki di atas.
Ketiga korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Sekarwangi, Sukabumi untuk dilakukan visum.
Warga pun langsung menutup sumur tua yang diduga beracun ini agar tidak ada korban lagi.
Mat Fikri, Sukabumi, Jawa Barat.